Pak, dua kata nih. Ya. Konservasi, pariwisata. Pilih mana, Pak?
Saya dua-duanya, karena harus seimbang. Jadi kalau konservasi mementingkan lebih kepada konservasi tanpa ada ditunjang ekonomi juga tidak akan ada tanda kehidupan.
Ekonomi tanpa ada mengesampingkan lingkungan juga akan hancur seperti itu, dua-duanya di kombinasi.
Untuk membalancekan, menyeimbangkan keduanya ini gimana?
Perlu konsep. Konsepnya harus di lapangan seperti ini ya, sehingga tidak akan mengalahkan satu sama lain.
Kota yang bergantung pada hasil industri dan pertambangan ini merupakan salah satu kota terbesar dan termaju di Pulau Kalimantan.
Penduduknya rata-rata pendatang dari seluruh pelosok tanah air.
Dan ini adalah Mangrove Center Graha Indah, salah satu tempat tujuan wisata di Balikpapan.
Ke tempat seluas 150 hektar inilah para wisatawan berbondong-bondong datang.
Pengunjung datang dari dalam kota, luar kota, hingga mancanegara.
Kesenangan yang didapatkan tentu berbeda-beda.
Karena ini kemarin lihat temen kan di Instagram story-nya kan kelihatan bagus, kelihatannya bawa anak-anak cocok ini.
Nah, akhirnya mau ke sini, kelihatannya asri, saya lihat.
Bekantan gitu kan. Anak-anak pasti seneng, jadi pas liburan planning sama istri, ya sudah ke sini aja.
Kamu seneng nggak tadi? Senang, senang, senang, senang, senang, senang, senang. Yeah, I really liked it. Like.
Looking like, where's the entrance and can we walk here or what should we do? But then we found the guys here and they took us on.
A boat trip, and that was really great. We saw monkeys and crocodile, and yeah, just great to see all the nature here. 7.5.
Seven and a half, why? Well,
Like I wouldn't give it a 10 because there was like.
Plastic in the water and sometimes it was a bit dirty, like these kind of things. So that's why I wouldn't give it a

So I think a 7.5 is a good grade. Para pengunjung yang datang tidak dikenakan biaya masuk.
Entah itu lokal maupun internasional.
Itu kan kita biasanya naik perahu.
Terus menyusuri hutan mangrove.
Lihat bekantan dan lain-lain.
Nah, dari situ kan kita bisa mendapatkan pemasukan.
Jadi dampak ekonominya di situ.
Cukup untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari saya dari situ.
Untuk sementara ini.
Agus Bey adalah sosok di balik Mangrove Center saat ini.
Ia membentuk kelompok masyarakat pengawas Soneratia.
Untuk menjaga serta melestarikan tanaman mangrove di sini.
Sebelum menjelma menjadi lokasi ekowisata,
Kawasan ini mengalami kerusakan yang cukup parah akibat penebangan.
Di era tahun
2000 itu diadakan penebangan.
Di 2001, tepat 2001.
Di awal-awal 2001 itu.
Ini dampak lagi angin puting beliung.
Kurang lebih hampir 300-an rumah lebih lah mungkin di areal Graha ini.
Saya mencoba, belum persoalan juga banjirnya yang cukup lumayan naik.
Mungkin pengaruh daripada penebangan juga.
Karena setelah kita.
Amati, memang waktu itu saya tidak tahu, tidak paham tentang namanya mangrove.
Ya, apakah? Jadi masih sempat nerka-nerka.
Apakah ini dampak daripada hutannya ditebang?
Ternyata kita amati semuanya, kita coba amati, memang demikian.
Sebagai warga yang merasakan dampak buruk penebangan mangrove,
Agus tak ingin berdiam diri.
Ia berupaya mencari solusi dari masalah tersebut.
mencari persoalan minim
Ia memberanikan diri mengubah keadaan.
Saya pertama masih pesimis ketika itu.
Tapi kalau tidak melakukan langkah tersebut lebih parah lagi.
Kalau tidak ada yang mau bergerak ketika itu.
Tidak ada yang menanam, siapa lagi?
Dengan kondisi tersebut.
Saya mencoba bagaimana untuk bisa menimbulkan kembali mangrove ini.
Tentunya saya kan harus banyak belajar.
Belajar dari mana?
Seperti apa yang ditanam seperti ini?
Jadi mau nanya, nanya sama siapa ketika itu?
Tapi saya mencoba yang pertama kali yang saya buat adalah.
Ketika ada muncul makhluk-makhluk.
Saya coba itu cabut.
Ya, karena kita tidak paham dengan mau.
Cabut ya juga tidak bisa begitu sempurna hidupnya.
Ada yang untung-untungan bisa hidup.
Ada juga kebanyakan mati.
meski mengaku tidak terlalu baik
Meski mengaku tidak terlalu paham mangrove,
Agus tidak main-main.
Penanaman mangrove ini ia mulai dengan dana dari kantong pribadi.
Ya alhamdulillah ketika itu ya dari pribadi.
Ya tidak mungkin ngajak orang.
Sudah orang bisa diajak.
Terus dimintain uang, apakah mau kira-kira?
Oh, belum tentu.
Mengajak aja sudah syukur.
Mereka ikut sudah syukur.
Susah banget medan di sini emang.
Agus Bey tidak menghitung dana yang dihabiskannya untuk mengembalikan hutan mangrove di Balikpapan.
Baginya, yang terpenting adalah berbuat dengan ikhlas.
Ya saya mungkin dianggapnya waktu itu menanam mangrove dibilang orang ya.
Dibilang orang punya kurang kerjaan.
Apakah mungkin karena mungkin sampai orang mengatakan bahwa jangan-jangan Pak Agus ini karena usahanya sudah kena krisis moneter.
Atau bangkrut, stres orangnya.
Nanam yang nggak bisa dapat manfaat ketika itu.
Tapi saya jalan aja apa yang.
Mau orang itu berkata apa pun.
Saya tidak peduli.
Pagi ini, sejumlah mahasiswa dan relawan akan melakukan penanaman di beberapa wilayah.
Untuk sampai ke lokasi,
Kami harus menempuh perjalanan sekitar setengah jam dengan perahu motor.
sebelum menempatkan perjalanan
kita akan menempatkan perahu motor
Bahaya bisa saja mengintai.
Karena sungai ini adalah habitat binatang-binatang buas.
Secara berkala, Agus melakukan penanaman di lahan-lahan mangrove yang rusak.
susah banget menempatkan di sini ya mak
Kamerain lagi. Buset.
Memang penanaman di sini agak terbilang cukup sulit ya, mungkin karena.
Tadi akses ke sininya cukup jauh begitu.
Mesti nyebrangin sungai dan ternyata di sini juga.
Lumpurnya cukup dalam.
Ini kan pertumbuhan ke batang.
Coba di yang apa namanya?
Menginisiasi hal yang belum pasti tentu bukan perkara mudah.
Ia belum tahu betul apa yang saat itu ia lakukan.
Ini Bapak dulu memulai ini sendiri, Pak?
Dulu memulai sendiri.
Tapi medan yang dilakukan itu kan lebih dekat.
Tidak jauh seperti ini.
Terus untuk menuju ke ini masih bisa dilalui.
Masih bisa dapat merangkak-merangkak di bekas-bekas tumbangan batang.
Jadi memang cukup sulitnya adalah.
Tantangannya adalah kita harus masuk di bawahnya batang.
Kemudian ini lahan yang ini, yang semuanya ini rusak karena apa, Pak?
Ini alih fungsi lahan.
Jadi dulu ini bekas tambak.
Karena memang dulu ada namanya kelompok tani, hak garap ya.
Tentunya dengan hak garap tersebut sekarang sudah kita mediasi.
Dengan kita sampaikan juga pemerintah bahwa lahan tersebut juga.
Ketika dia jadi tambak juga nggak bisa dimanfaatkan.
Areal kita yang mau kita tanam ini dekat dengan pemukiman.
Pemukiman rentan terhadap persoalan limbah, limbah rumah tangga.
Ini akan mempengaruhi juga pertumbuhan daripada ikan.
Apalagi kalau tidak ada mangrovenya.
Saya yakin kehidupan mereka, kehidupan pertumbuhan ikan juga tidak akan sempurna.
Berapa lama waktu itu Bapak melakukan kegiatan ini sendiri?
Nanam ini sendiri di.
Kurang lebih 8 tahun lah.
delapan tahun sendiri pak
Nggak pernah punya rasa bosan, Pak?
Kalau bosan mungkin saya nggak sampai 8 tahun.
Sudah kita susah payah, jerih payah 8 tahun.
Terus kita mandek begitu saja kan sayang. Apa yang
Tenaga kita sudah terkuras di situ kan sayang.
Supaya apa? 8 tahun ya kita berlanjut.
Supaya apa asas manfaatnya sudah dirasakan sekarang.
nah ini begini

Ini pegang ya, pegang sini pelan aja.
Seiring waktu, Agus semakin mengerti mangrove.
Menurutnya, hanya jenis-jenis tertentu yang cocok ditanam di sini.
Kalau jenis yang ditanam apa itu?
Rhizophora mucronata, ini jenisnya Rhizophora mucronata.
Kenapa ini yang ditanam di sini?
Sebetulnya Rhizophora mucronata punya kemampuan akarnya ini dapat merangkap sedimen.
Dan merangkap daripada tanaman-tanaman mangrove yang berbiji kecil.
Ketika dia terperangkap di situ kan timbul tanaman mangrove yang lain.
Jadi sebetulnya nggak perlu yang lain itu nggak perlu ditanam.
Karena secara alamiah akan tumbuh sendiri terperangkap oleh akar tersebut.
Jadi artinya ini ditanam Rhizophora, Mucronata ini ditanam untuk melindungi yang lain begitu. Rhizophora mucronata. Yang lain.
Karena Rhizophora mucronata ini mampu bertoleransi dengan cuaca yang sangat ekstrim pun mampu.
Ternyata ada hal yang lebih sulit dari penanaman kembali, yaitu menjaga kawasan mangrove dari kerusakan.
Hanya butuh beberapa menit untuk merusak tanaman ini, sementara untuk menumbuhkannya dibutuhkan waktu bertahun-tahun.
Kalau bentuk pengawasannya sendiri, Pak, ini kan 150
Bukan yang luas yang kecil begitu ya Pak ya.
Bentuk pengawasannya sendiri gimana sih, Pak? Itu.
Kalau kita melangkah tentunya jangankan 150 hektar. Ya.
Satu hektar aja kalau jalan kaki agak cukup sulit.
Tapi kita punya fasilitas perahu ya dengan area air tersebut ya bisa kurang lebih 2 jam sudah rampung.
Jadi sekaligus juga setiap hari lalu lalang mengantar wisata salah satu juga bagian daripada juga pengawasan.
eee.
Biasanya di sini masalah yang utama di sini itu apa, Pak?
Persoalan yang pertama adalah ini kan berdekatan dengan namanya kawasan industri Kariangau.
Tentunya rawan dengan seperti itu.
Rawan bukan lagi pelaku-pelaku tambak, jelasnya enggak.
Tapi pelaku usaha.
Tentunya usaha industri.
Ini juga menjadi semacam ancaman.
Walaupun di sini bukan kawasannya kawasan industri yang berdekatan, tentunya ini saya masih cukup pesimis untuk menjaga ke depan.
Ya makanya saya juga banyak koordinasi dengan pemerintah kota.
Sehingga ke depannya bagaimana Mangrove Center ini sesuai dengan komitmen.
Bagaimana pelestarian mangrove ini bisa secara aman, tentunya pemerintah harus mengambil langkah.
Langkahnya kepada yang punya lahan tersebut ya.
Sehingga menjadi milik pemerintah kembali.
Pernah ada kejadian itu nggak mangrove ditebangin?
Pernah ada yang ketangkep nggak sih?
Pernah, pernah sekali.
Ya tentunya kalau mau kita tangkap karena bukan kewenangan dari kelompok Pokmaswas.
Tentunya yang punya berhak, punya kewenangan menangkap adalah aparat.
Ya, tentunya di sini ada yang terkait itu pengawasan, yaitu adalah Dinas Kelautan.
Ada nama kelautan. Yang kedua.
Jadi tugas dari fungsi dari para Pokmaswas hanya melaporkan saja.
Mangrove Center kini sudah dikenal masyarakat Balikpapan.
Karena dikenal, banyak pula yang turut berkontribusi menanam.
Sejak tahun 2011 ini kan juga saya sampaikan tidak semuanya dari saya.

2011. Karena untuk penanaman ya terkadang dari perusahaan-perusahaan.
Pak Agus, saya ingin menanam di sini.
Karena dari sekian tahun saya sudah belajar bisa membibit sendiri.
Akhirnya berapa Pak kalau tanam segini?
Kalau beli bibit di mana?
Kita sediakan bibit.
Bapak silakan bibitnya sekian dari kita.
Karena bibit tersebut pakai operasional.
Ini satu bibit 5.000 misalnya.
Bapak mau nanam 1.000, tinggal kalikan saja.

nah ini keberadaan berkembang
Gitu.
Ini keberadaan bekantan sendiri sekarang pasti akan memilih tempat yang di mana sumber makanannya ada.
Tentunya di Mangrove Center ini.
Dulunya hanya monyet ekor panjang.
Sekarang bekantan sudah mulai lebih mendekat.
Pekerjaan gila Agus kini sudah memberi.
Nyata bagi lingkungan.
Sebagai ekosistem air laut atau payau.
Mangrove berfungsi sebagai rumah bagi biota air. Ikan-ikan dan hewan air lainnya.
Memanfaatkan akar.
Jadi mudah didapat.
Kalau jala gini tanpa umpan paling banyak 3.
Kilo. 3 kilo, itu udah banyak ya? Iya.
Nyari apa sih, Pak?
Selain itu, apalagi nih yang Bapak rasakan dari adanya mangrove ini, Pak?
Ya kalau saat ini sih ya kita bisa cuma udang sama ya cari ikan itu aja.
Kalau kepiting kadang-kadang yang juga ada.
Selain sebagai habitat biota air, ternyata pohon mangrove juga merupakan rumah bagi hewan primata.
Kembalinya ekosistem mangrove secara otomatis akan mendatangkan kembali primata.
Di sini tuh banyak sekali bekantan.
Yang mana Bekantan ini adalah atau sering dikenal.
Dengan monyet hidung panjang.
Yang mana primata ini adalah asli ataupun endemik dari Pulau Kalimantan sendiri.
Dan kemarin memang sempat ada isu bahwasanya binatang ini sempat hampir punah dan harus dilestarikan begitu. Pak, memang.
Belakangan ini bekantan emang jarang ditemukan di sini.
tapi sekarang ada pak
ini bekantan dulunya

Ini bekantan dulunya. Sebenarnya yang ada di hutan mangrove ini bukan bekantan.

Ekor panjang.
Setelah mangrovenya mulai tumbuh lebat.
Dan salah satu juga makanannya, sumber makanan daripada bekantan ini adalah buah mangrove.
Ternyata bekantan ini juga menurut para peneliti yang pernah mengadakan penelitian di Teluk Balikpapan ini.

Dan itu pun bisa dikatakan.
Juga hampir punah.
Akibat daripada deforestasi hutan mangrove yang tadinya cukup rindang dan lebat.
Ternyata sekarang banyak terdegradasi oleh industri-industri.
Nah, ini keberadaan bekantan sendiri sekarang pasti akan memilih tempat yang di mana sumber makanannya ada.
Tentunya di Mangrove Center ini.
Dulunya hanya monyet ekor panjang, sekarang bekantan sudah mulai lebih mendekat.
Kalau seandainya dulu memang tidak ada bekantan di sini, itu mereka ke mana tuh, Pak?
Ya, dulunya memang ada di Teluk Balikpapan.
Di Teluk Balikpapan semuanya ini kan hutan mangrove.
Ketika hutan mangrovenya mulai terdegradasi oleh kawasan industri, ini akan berpindah.
Jadi sifat daripada bekantan tersebut, apabila makanannya, sumber makannya tidak ada, dia akan berimigrasi ke tempat lain.
Salah satu juga di hutan mangrove yang kita temui seperti ini dan di alam liar sendiri dan dengan mudah karena keberadaan sumber makanannya.
Jadi artinya dengan adanya rehabilitasi mangrove ini sendiri, ini akan mengembalikan rantai ekosistem yang Ya, seperti itu.
Kini, di usianya yang sudah mencapai kepala lima, Agus Bey masih ingin berbagi inspirasi kepada sesama.
Ia kerap menjadi pembicara di seminar-seminar tentang mangrove.
Meski hanya lulusan SMK, Agus ternyata mampu menjadi pembimbing yang baik bagi mahasiswa.
Agus mengaku senang berbagi ilmu yang ia dapatkan secara otodidak.
Di mata para mahasiswa, Agus adalah sosok yang istimewa.
Ya, kita di sini menjaga lingkungan mangrove ini karena kan kita lagi PKL di sini.
Sekalian materi kita kan tentang kelautan.
Nah, mangrove ini kan sangat penting bagi kelautan juga.
Seperti ini, penanaman kan kita di tempat lain kan, contohnya di perkuliahan.
Di perkuliahan kita tidak dapat gini, cuma dapat materi aja.
Anunya apa untuk sistem tanamnya kita tidak dapat.
Agus senantiasa ingat di balik keberhasilannya terdapat dukungan besar dari keluarganya.
Ya, saya ucapkan terima kasih sebetulnya kalau bisa mengucapkan terima kasih pada keluarga.
Tanpa dukungan keluarga juga saya nggak mungkin bisa melakukan aktivitas.
Siapa pun itu pasti keluarga dulu utama.
Istri walaupun nggak berbicara, tapi tidak pernah komplain bahwa saya melakukan hal ini di mangrove.
Mau dua malam sama melakukan ma'ruf mereka.
Tidak pernah ini. Itu yang pertama.
Yang kedua, ya mungkin orang-orang yang memberikan support, teman-teman.
Tidak pernah mengendorkan kita.
Jalan aja Pak, lakukan ayo kita bareng-bareng.
Karena mungkin mereka sudah melihat tahu manfaatnya.
Meskipun Agus bekerja sendiri, dukungan dari orang-orang terdekat sangat penting.
Dari merekalah ia mendapat semangat dan kekuatan.
Untuk meneruskan proyek impiannya.
Apa pun yang dilakukannya, saya nggak pernah melarang.
Dan juga saya tidak pernah cerewet misalnya marah.
Bapak kok 2 hari 2 malam tidak pulang, ngapain misalnya.
Karena saya tahu yang dilakukan itu adalah baik dan juga positif gitu aja sih. Sama Pak Lurah.
Di mata anggota Pokmaswas yang telah hampir 10 tahun berjuang.
Bersamanya, Agus adalah sosok yang bersahaja.
Orangnya itu ulet.
Dan memang orangnya ramah juga sih.
Yang saya salut sama beliau itu keuletan beliau.
Dalam melakukan suatu pekerjaan itu gigih.
Dia kan kerja terus.
Kalau saya lihat dari aktivitas beliau sehari-hari.
Saya kadang berpikir, wah, nggak mampu saya ikut Pak Agus.
Orangnya kuat sih, luas.
Kerja kerasnya selama ini telah membuat Agus dianugerahi sejumlah penghargaan.
Salah satunya adalah penghargaan Kalpataru sebagai perintis lingkungan.
Yang diberikan Presiden Joko Widodo pada 2017.
Apa yang menjadi kebanggaan adalah ya bisa bertemu presiden.
Selama ini kan hanya melihat presiden hanya televisi.
Ya, bagi saya itu kan namanya suatu reward ya.
Suatu reward ya itulah daya ukur, tolak ukur kita bahwa masih sampai di sini.
Tapi saya tidak puas dengan apa yang sudah diberikan kepada kita penghargaan.
Karena itu menjadi tanggung jawab lebih besar justru bagi saya.
Setelah itu apa?
Tapi ternyata masih banyak program-program, masih banyak.
Ternyata memang sampai saat ini malah tidak ada waktu lagi untuk bisa beristirahat lama.
Malah karena punya mempertahankan pertanggungjawaban penghargaan tersebut seperti itu.
Bebannya justru lebih berat.
Bagi Agus, Kalpataru bukanlah akhir.
Melainkan awal dari sebuah langkah besar untuk membangun mangrove.
Agar lebih dikenal.
Belum tercapai ketika mangrove menjadi ikon Indonesia.
Mangrove di Kota Balikpapan.
Ini harus seperti itu ke depannya.
Mungkin di mindset beberapa orang yang sudah hadir sini di Indonesia tentunya.
Bahwa nanti kalau berbicara tentang mangrove, udah kota Balikpapan ke depan.
Sehingga dengan keberadaan hutan mangrove orang datang.
Ini kan bisa jadi suatu potensi ekonomi, ekonomi kreatif.
Tapi harus dibarengin dengan bisa penunjang fasilitas nanti.
Tapi kalau ada tanpa demikian, tidak mungkin kita membuat fasilitas yang lain.